Buntut dari pelesir berjamaah yang dilakukan Bupati Gresik bersama lebih dari 100 orang PNS.
Komisi 1 DPRD Gresik Kamis siang memanggil sejumlah pejabat yang terkait dengan kegiatan tersebut.
DPRD menuntut kejelasan kepada sekretaris daerah soal biaya plesir yang mencapai 600 juta lebih.
Polemik kabar pelesirnya 100 lebih pejabat pemerintahan Kabupaten Gresik ke Malaysia terus bergulir.
Mulai sekretaris daerah hingga para pegawai yang terlibat memenuhi panggilan Komisi 1 DPRD Kabupaten Gresik.
Dalam hearing atau dengar pendapat yang digelar tertutup bagi awak media ini.
Komisi 1 menyatakan tak mendapatkan bukti izin dari gubernur dan Kemendagri.
Maupun bukti penggunaan uang yang dipakai saat plesir berjamaah ke Malaysia selama 3 hari.
BKD dan Pak Inspektorat berkaitan dengan perjalanan dinas itu. Iya, karena memang bukti surat perjalanan dinas ke luar negeri sudah ada.
Yang kedua, tidak menggunakan uang APBD.
Sementara Sekretaris Daerah Kabupaten Gresik, Joko Sulistyo, memilih bungkam dan kabur saat dikonfirmasi awak media.
Menurut Nadlif, Kepala BKD Gresik, kepergian Bupati dan Wakil Bupati bersama 119 orang PNS ke Malaysia.
Sudah mengantongi izin dan keseluruhan biaya menggunakan uang pribadi.
Nanti Pak Sekda aja, Pak Sekda, Pak Sekda, Pak Sekda mau ke sini. Ini.
Kemarin kepergian ke
Tidak apa-apa, sudah ada izinnya dari Pak Gubernur.
Kalau di Kemendagri, Pak?
Berapa orang, Pak?
Berapa orang, Mbak, ini sana, Mbak?
Seperti diberitakan sebelumnya, plesir Bupati dan Wakil Bupati Malaysia ini.
Membawa rombongan lebih dari 100 orang PNS.
Aksi tamasya masal ini menuai kritik dan kecaman dari masyarakat Gresik.
Selain menjadi viral di media sosial, warga Gresik mengecam karena para pejabat.
Mengumbar euforia di tengah kondisi APBD yang kritis.